Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom terkait penyelundupan 179 kokain yang ditemukan di perairan sekitar Pelabuhan Merak, Banten.
Saya akan berbincang dengan Kabiro Humas dan Protokol BNN Brigjen Polisi Sulistyo Pujo Hartono.
Halo, selamat sore Pak Pujo, bisa mendengarkan suara saya Pak Pujo?
Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Iqbal.
Waalaikumsalam Pak Pujo. Pak Pujo, ini kita butuh informasi terkait, walaupun ini mungkin Pak Pujo sudah mendapatkan informasi dari TNI Angkatan Laut terkait dengan penemuan ini.
Kami butuh informasi itu lagi. Sebenarnya seperti apa kronologi penemuan kokain ini, Pak?
Berdasarkan informasi dari TNI Angkatan Laut bahwa hari Minggu sekitar pukul 12.30 saat patroli Angkatan Laut Sangyang berpatroli.
Menemukan empat benda mencurigakan yang terapung.
Sekitar Pelabuhan Merak, ya, terbungkus plastik dengan koordinat antara 05 derajat 55 detik dan derajat lintang selatan dan 105 derajat 59 menit dan 12 detik.
Lintang Timur ya.
Kemudian ditemukan tadi pukul 12.30.
Kemudian dibawa oleh kapal tersebut dan dihubungi BNNP Banten.
Dan oleh BNP Banten dicek ternyata adalah kokain.
Kalau melihat dari titik koordinatnya sendiri, Pak Pujo, apakah ini juga lintasan yang dilalui oleh kapal feri untuk penyeberangan, Pak Pujo?
Jadi kita tentu saja.
Kalau melihat tadi di barang itu ada di tengah laut, ya, kemudian ada juga lokasi yang sebagai titik tandanya diperkirakan akan ada nanti orang yang menjemput, ya, menjemput mencari lokasi tersebut.
Karena ada pelampungnya, ada titik tandanya.
Itu yang kita perkirakan.
Tetapi siapa yang
Melemparkan barang tersebut di perairan Merak itu yang tentu saja masih akan kita dalami.
Berarti selain barang bukti berupa bungkusan kokain itu sendiri, tetapi ada pelampung juga di situ ya Pak ya?
Yang disiapkan oleh pelaku.
Ini Pak, apakah ini modus baru dengan menghanyutkan atau dibuang terapung begitu Pak?
Kita melihat untuk saat.
ini di tahun dua ribu dua puluh dua
2022 ini memang pertama kali kita melihat modus dilema.
Tapi sebelum ini pernahkah ditemukan, Pak, mungkin di perairan laut lainnya terkait dengan penyelundupan seperti narkoba dan lain sebagainya begitu, Pak?
Yang menarik sebetulnya bukan itu.
Yang menarik adalah jenis barangnya.
Jadi jenis barang kokain ini adalah.
Tanaman asli tumbuh di pedalaman Amerika Selatan.
Yang banyak tumbuh di pegunungan Andes ya.
Dan di Rumbia dan lain-lain ini yang tumbuh sana.
Dan itu memang sumber kokain adalah dari sana.
Untuk Indonesia memang.
Saat ini, tahun-tahun sebelumnya memang kokain itu ada.
Tapi dalam jumlah yang sangat.
Adanya kokain dalam jumlah yang cukup besar.
Yang dilakukan oleh Angkatan Laut.
Oleh karena itu tentu saja kita sangat berterima kasih kepada TNI Angkatan Laut.
Tadi oleh Wakasal, oleh.
Letnan Jenderal Ahmad Heri Purwono yang.
Bekerjasama melakukan bersama dengan Deputi Berantas.
Tetapi sejauh ini bagaimana, Pak?
Untuk pengamanan jalur laut sendiri.
Melihat sudah ada kejadian seperti ini, apakah semakin diperketat?
Atau justru hal ini cukup sulit dilakukan untuk pengamanan?
Melihat bahwa perairan di Indonesia ini cukup luas.
Tentu saja kalau kita melihat tadi.
Selain kita melakukan sinergitas koordinasi kerjasama dengan lintas sektoral di Indonesia.
Kita dengan Angkatan Laut.
Kemudian Bakamla, dengan Bea Cukai.
Dan lain-lain.
Memiliki kapal-kapal yang bisa sampai ke high seas.
Jauh lepas pantai.
Ini kita juga perlu bekerjasama dengan negara negara yang memang secara.
Tradisional memproduksi ya.
Rakyatnya memiliki tanaman Erythroxylon coca.
Yang kemudian dimurnikan menjadi kokain.
Ini perlu kerjasama.
Yang baik dengan negara-negara di Amerika Latin.
Tapi kalau melihat dari karakteristik dari kokain ini.
Walaupun tadi Bapak mengatakan bahwa.
Memang tidak terlalu cukup banyak digunakan di Indonesia.
Tetapi dari karakteristik kokain ini seperti apa, Pak?
Mungkin Bapak bisa menjelaskan.
Nah, kalau kokain ini termasuk narkoba yang
Bagus, makanya harganya salah satu yang paling mahal.
Lebih tinggi daripada sabu ya. Jadi.
Nah, ya sedikit lebih tinggi daripada heroin.
Dan itu memang menjadi perhatian kita bahwa artinya.
Barang tersebut jika memang untuk.
Untuk dalam negeri Indonesia artinya kita juga menjadi.
Peran daripada sindikat-sindikat dari yang memiliki jaringan dengan sindikat.
Amerika Latin.
Tetapi efeknya sendiri apakah sama dengan narkoba lainnya, Pak?
Kokain itu narkoba yang kalau istilahnya high class lah seperti itu ya. Jadi.
Memang kalau kita sampaikan pada masyarakat nanti kita.
Berharap kita memberikan pengetahuan.
Yang penting ini bahwa.
Bekerja sama dengan stakeholder terkait lainnya, dengan Polri, dengan
Aparat penegak hukum lainnya juga selalu memaksimalkan bagaimana.
Jangan sampai yang kemarin kita memilih menjadi pasar daripada sabu.
Kemudian NPS, sampai menjadi kokain juga.
Yang lama sebenarnya sudah sekarang ada di Indonesia.
Jumlah kecil aja yang ada.
Kembali lagi soal sindikat.
Ini Pak, ini kan tentunya cukup menarik, Pak.
Dihanyutkan di laut begitu, nanti ada yang mengambil di koordinat tertentu.
Kalau dari kacamata BNN sendiri, ini apakah memang mereka ini sepertinya sudah biasa begitu?
Karena saya baca juga ada yang sempat mereka melihat terkait dengan pasang surut laut.
Arah angin dan lain sebagainya, apa betul itu, Pak?
Tentu saja perlu pendalaman ya.
Pasang surut, arah angin, dan lain-lain ini yang lebih memahami adalah.
Institusi yang banyak bergerak di kelautan ya.
Apakah TNI AL dan lain-lain.
Ini arus lautnya ini mengarah ke mana dan lain-lain.
Ini yang harus banyak kita mendalami lebih lanjut.
Oleh karena itu kita nggak ya.
Tidak terlalu dini untuk.
Memang arahnya mau ke mana.
Dan yang jelas memang arus laut di sekitar itu ada.
Artinya arah arus laut yang di Merak itu dari arah mana, posisi di lapangannya kan tentu saja kita harus lihat dulu.
Dan tentu saja itu tidak gampang untuk menjelaskan kepada masyarakat posisi lapangan itu seperti apa.
Kemudian arah kecepatan arus lautnya seperti apa.
Ini yang perlu tentu saja pendalaman lanjut.
Yang paling penting bahwa kita dengan temuan itu berarti ada indikasi bahwa.
Ada upaya dari sindikat yang berusaha untuk memasok narkoba kokain di Indonesia.
Tapi selanjutnya untuk kokainnya ini sendiri bagaimana, Pak?
Bagaimana cara menelusurinya?
Apa yang akan dilakukan oleh BNN?
Mungkin saja dari hasil lab itu seperti apa, Pak?
Apakah bisa diketahui dari mana asal dari kokain ini, Pak?
Nah, tentu saja ada sidik ya, sidiknya.
Sidik Jat ya.
Seperti contohnya namanya ganja.
Ganja yang ada di Aceh dengan ganja di India ini bisa berbeda.
Karena adanya lokasi bumbu itu menyebabkan barang menjadi berbeda kandungannya.
Walaupun secara besarnya sama, tapi ada ciri-ciri tertentu yang bisa membedakan barang ini dari mana.
Kemampuan daripada laboratoris.
Teknisnya itu juga menyebabkan kemurnian barang dan lain-lain itu juga beda.
Kemudian ada lagi tentu saja.
Ciri-ciri yang selalu ditinggalkan oleh sindikat tertentu.
Mereka memiliki ciri-ciri yang.
Dan tentu saja itu kalau kita harus lacak.
Barang dan lain-lain.
Ini kita banyak berkoordinasi dengan negara negara di Amerika Latin.
Kita berencana untuk beberapa hari ke depan kita untuk ke daerah-daerah tersebut.
Antara lain ke Argentina.
Panama dan.
Dan memperdalam koordinasi antara negara Indonesia dengan negara-negara sahabat tersebut.
Tapi sejauh ini sudah ada, Pak,
Hasil penyelidikan untuk sementara waktu.
Melihat dari mungkin dari ciri cirinya dan lain sebagainya, Pak?
Ini masih terlalu dini ya.
Saya juga belum melihat barangnya.
Yang saya lihat itu informasi foto-foto.
Nanti kalau barang ini sudah kita lihat ya.
Dan resmi bahkan dan lain.
Tadi kan baru press release.
Ada mengundang BNN.
Dan BNN tadi membawa.
Ahli kimia kita.
Ya, ahli lab kita.
Untuk mengecek secara lab risk.
Bahwa itu menunjukkan pada masyarakat bahwa benar itu adalah kokain dengan jumlah kurang lebih yang tadi disampaikan.
Kilogram dan lain-lain.
Dan itu merupakan press release resmi dari.
Komando Armada 1 bersama BNN.
Jadi ini benar totalnya.
Yang berbicara adalah tadi dari Wakasal, yaitu Bapak.
Ahmad Heri Purwono.
Berarti benar bahwa totalnya sekitar
Kalau dirupiahkan sekitar 1,2 triliun, Pak.
Kalau dijual.
tetapi kalau dijual
Tapi kalau dijual dalam bentuk gross barang-barang.
Tentu saja harganya lebih rendah.
Oke, baik. Terima kasih banyak.
Bagi kecil tentu saja beda dengan.
Harga akan dijual per kilo dan lain-lain.
Baik, terima kasih banyak.
Brigjen Paul Sulistyo Pujuhartono sudah berbincang dengan kami.
Tentunya kita sama-sama berharap bagaimana nanti hasilnya.
Apakah bisa terlacak siapakah yang melakukan hal ini?
Tentunya sangat bergantung sekali dari penyelidikan yang dilakukan oleh BNN sendiri.
Terima kasih sekali lagi, Pak.
Terima kasih, Pak Iqbal.